Ah, ada pantun mengatakan, beli roti tawar ke Taman Mini. Ini roti buatan Ciburuy.
Bunga mawar yang harum ini untuk menghibur hatinya Ustazah Nuyuy. Ulala. Wih, keren kan?
Oh iya. Waduh, hanya kita tolong.

enggak sedih lagi gitu alhamdulillah alhamdulillah terima kasih ya allah alhamdulillah terima kasih
Lagi gitu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, terima kasih Allah. Banyak tenan ini bintang kebaikannya. Allah. Alhamdulillah, terima kasih ya Allah. Emang rezeki anak.
Soleh kayak kita ya. Alhamdulillah ya Allah. Kenapa sih? Haiya, Kak. Pahala kita orang bertambah lagi nih, Kak. Oh.
Rugi besar nih. Aduh, semoga aja Ustazah Nurul suka sama karya kita lah. Amin.
Ini udah terlalu kelihatan kan Ustazah Nurul. Jangan bersedih. Oh, sudah dong. Ada keripik pahala nih. Keripik singkong pahala. Ini mana?
Mau beli deh? Harganya satu berapa sih? Satunya 5.000. Saya beli dua deh. Beli dua, bentar ya.
Tunggu ya. Dua jadi 10.000 deh. 10.000. Ini butiknya, Bu. Nah, ini teman-teman. Alhamdulillah. Sama-sama, Bu. Pak, Assalamualaikum. Hei, Bapak, ketemu lagi. Waalaikumsalam.
Bapak namanya Pak Pahala ya? Nama gue John Deranjau.
Biasa, gue mau buka.

Positi. Ya Allah, Po, kok nyucinya malah di sini? Kan ada mesin cuci. Iya Ustazah, tadi ayang.
Bulbul tadi subuh membantuin po nyuci pakai mesin cuci. Ya Allah, itu segala.
Deterjen, nih pewangi, semuanya dia campur aduk. Akhirnya jadi begini dan itu kelunturan. Ya.
Kalau emang mukenanya udah nggak layak pakai, empok nanti pakai mukena saya aja. Kebetulan saya punya.
Dua, nah yang satu itu jarang dipakai, bisa buat empok. Serius Ustazah? Bener? Bener. Ya Allah, makasih, makasih. Kamu nggak bisa napas.
Ya Allah Ustazah, maafin saya ya saking girangnya dibagi mau kena. Untungnya ada.
Ustazah, ya Allah, kalau kata kagak ada ustazah, siapa yang membagi saya di sini?
Kan masih ada santriwati, Po. Ya, ustazah kalau pakai mukena santriwati mau ustazah kagak.
Muat, muka saya kan lebar kayak baskom. Bisa aja sih, Mpok. Makasih Ustazah ya. Makasih.
Ya Allah, seneng banget saya.
Jarang banget ada yang bagi.
Emang kagak bisa beli mukena cakep.
Kalau nanti aku kembali ke Kairo.
Siapa yang nemenin Positi ya?
Ada pantun mengatakan.
Beli roti tawar ke Taman Mini.
Ini roti buatan Ciburuy.
Bunga mawar yang harum ini.
Untuk menghibur hatinya.
Keren kan pantunku?
Hah? Ada apa?
Itu ada Ustadz Musa. Oh iya.
Kita tolong jangan sampai ketahuan.
Eh, kok kalian udah jam segini bukannya sholat duha sih ke masjid? Hah? Ini kan udah waktunya sholat.
Duha loh. Ke masjid ke sana lagi. Pak Ustadz, bukan biasanya sholat duhanya jam 8, Pak Ustadz, ini kan baru jam 7. Iya, Ustadz.
Siapa bilang sholat duha itu dimulai 15 menit setelah matahari terbit? Fahim tum?
Apaan? Ustadz, itu Pak Ustadz kenapa ya? Kok tangannya
Enggak ada apa-apa. Cuma gatel di area pinggang doang, makanya digaruk-garuk.
Penas dalam banget sih. Penasaran. Tuh. Satu lagi. Satu lagi.
Itu juga kamu bawa apaan di belakang? Ayo, di belakang kalian tuh apaan tuh? Nih.
Nggak ada. Nggak ada. Belakang sebelahnya? Ajaib. Nggak ada. Nah, nggak ada apa-apa, Ustaz. Berarti.
Kita berdua satu sama, sama-sama gak ada apa-apanya. Ya kan? Ya udah deh. Ya.
Oke. Waalaikumsalam. Ya, hati ya. Hati-hati ya Pak Ustadz. Awas lo. Eh, Pak Ustadz. Aduh. Ustadz, Ustadz, Ustadz, kenapa-napa? Iya, Ustadz. Enggak kenapa-napa.
Udah, gak apa-apa, gak apa-apa. Gak usah.
Kan udah ganteng tenan. Kalian juga hati-hati jalan mundur kayak gitu. Ya.
Namanya gagal maning, gagal maning lagi. Assalamualaikum, Mas Srikiti. Waalaikumsalam. Mas Srikiti, Lukman udah datang belum? Iya, Mas.
Lukman. Lukman belum datang. Emang kalian nggak ketemu? Nggak ketemu? Kagak. Waduh.
Astagfirullahaladzim. Sobri, Indra, kalian dari mana? Kami tadi habis ngumpulin pahala. Ini Pak Ustadz.
Kami udah ngumpulin pahala. Buku kita itu udah full, udah penuh dengan kebaikan-kebaikan kami.
Pak Ustadz. Punya indra juga udah full juga, Pak Ustadz. Yaudah, Pak Ustadz, kita minta hadiahnya sekarang aja, Pak Ustadz.
Karena pahala kita dibandingkan dengan Haikal, pastinya pahala kita lebih banyak, ya enggak? Waduh, waduh, waduh, waduh. Eh, Sobri.
Kalau masalah hitung.